Ya iyalah, kalau nggak ada Bi Ira sama Mang Diman, mungkin sekarang gue udah jadi anak yang bengal banget.
Emangnya sekarang lo gak bengal?
Cuman dikit sih.
Bager pisan, bengalna mah henteu.
Soleh. Ya, di mana?
bok bonggol dulu
Iya Om, aku baru mau pulang.
Loh, kok buru-buru?
Kita udah gak sejalan lagi sama Boy.
Yang udah ngaku-ngaku udah jadi pemimpin warrior.
Dan kedatangan kita ke sini.
Karena kita udah gak suka dengan cara Boy memimpin.
Masa kita udah gak boleh kebut-kebutan jalan lah.
Sok-sok rajin ibadah lah.
Bakti sosial lah.
Kedatangan kita di sini, kita ingin gabung ke geng serigala.
Karena kita yakin di sini tempat anak geng motor sejati.
Terserah lo deh, mau diapain. Lo bertiga, kita terima. Oke. Selamat pergi.
Gabung. Udah. Nggak usah banyak acara lagi. Langsung aja beraksi. Serigala! Puas lo semua? Hmm? Bilang.

Diman. Cek saha, Diman? Cek Neng. Diman. Naon?
nggak bagus buat anak perempuan
Ini. Eh, Ma. Udah malam.
Tahu. Gak bagus buat anak perempuan. Oh, ini.
Baru jam 8 kok, mah.
Ini bukan jam 8, tapi jam 20 tahu.
Boy, mendingan gue balik aja deh ya.
Beneran mau balik?
Lo mau bilang gue Budi ya?
Enggak lah. Lagian emang gue pengen pulang aja, udah malem.
Udah jam 20.00.
Tunggu bentar ya.
Ya pulang-pulang aja. Datangnya kan nggak diundang, pulangnya juga nggak usah diantar. Kan nggak ada perjanjian.
Kalau sama Reva aja kayak begini. Coba kalau sama Adriana, baiknya minta ampun.
Soalnya yang ini nggak cocok.
Yaudah terserah mama deh.
Yang penting kan nyokap gue tuh udah tahu kalau lo udah pamitan gitu.
Yaudah deh kalau kayak gitu.
Bade ka mana geulis? Mau ke mana?
Aku pamit dulu ya. Udah malam. Makasih ya, Bi Ira sama Mang Diman udah baik sama aku.
Kapan-kapan aku ke sini lagi.
Si Diman mah teu di mana teu di mana lamun ningali awewe cakep teh, nu seger teh langsung sumringah, happy. Tuh, ja.
Boy, keluarga lo jadi hangat ya karena ada mereka.
Ya iyalah, kalau nggak ada Bi Ira sama Mang Diman, mungkin sekarang gue udah jadi anak yang bengal banget.
Cuman dikit sih.
Bager pisan, bengal mah henteu. Soleh nya Diman.
Iya Om, aku baru mau pulang.
Loh, kok buru-buru?